Kalau umat muslim dihadapkan dengan pilihan halal atau haram dengan mata tertutup.
Mereka pasti bisa membedakan dan memilih yang halal.
Namun kalau pertanyaannya yang halal saja atau halal juga toyib?
Kalau seperti ini gimana ya?
Halalan toyiban, frasa klasik yang syarat akan paduan namun kini dilupakan.
Muslimin dan muslimah di zaman sekarang ini cenderung tidak memikirkan kalimat tersebut.
Padahal ini merupakan pengingat kalau selain halal.
Kita juga harus mengedepankan kualitas yang baik untuk jiwa dan raga.
Lalu apa sebetulnya makna halalan toyiban?
Ternyata masyarakat pun.
Belum semuanya tahu.
Ya pastilah, sebagai muslim kita harus makan makanan yang halal gitu kan.
Halalnya saya mengerti, tapi untuk masalah ke dalamnya, ke toibannya itu mungkin saya kurang paham.
Tentunya sih kita harus tahu dulu ya.
Makanan itu baik apa enggak.
Makanan itu sehat apa enggak, bergizi apa enggak untuk tubuh kita kan.
Kalau dari saya tuh biasanya memilihnya tuh dari warungnya.
Biasanya kan ada tuh tulisan halal, logo halal MUI.
Nah, biasanya dari situ aja sih.
Halal toiban tuh kayak halal yang baik gitu.
Makan makanan halal saja jika tidak memperhatikan kadar gizi dan juga porsi bisa jadi tidak toyib.
Karena halalan toyiban menjadi satu paket ketentuan yang harus dijalankan ketika memilih makanan.
Supaya apa yang kita konsumsi bisa bermanfaat untuk kesehatan tubuh kita.
Nah, ternyata kategori toyib setiap individu bisa berbeda-beda tergantung dengan kondisi kesehatan tubuh individu tersebut.
Ustadz Arifin Nugroho mengatakan ketentuan halalan toyiban untuk makanan ada dalam surat Al-Baqarah ayat 160.
Bahwa semua yang ada di bumi dapat dimakan asalkan halalan toyiban.
Dari tafsir ulama, halal berarti sesuatu yang dapat dikonsumsi.
Sementara toyiban memiliki makna sesuatu yang baik dan tidak membahayakan tubuh.
Dari penjelasannya, semua makanan halal bisa jadi tidak toyib.
Jika makanan tersebut membahayakan.
Di antaranya menimbulkan atau memperparah penyakit.
Jumlah yang berlebihan sehingga mubazir, dibeli karena sekedar lapar mata, serta makanan yang membuat boros.
Misalnya, memaksakan untuk membeli makanan yang mahal melebihi kemampuan.
Makanan-makanan yang mengandung bahan kimia yang tidak baik.
Makanan-makanan yang dimasak dengan cara juga yang tidak baik.
Atau mungkin dicampur dengan sesuatu yang haram, itu juga tidak menjadi thayyib.
Bukan hanya sekedar makan itu mengenyangkan.
Tetapi bagaimana dengan makan itu menjadi ibadah.
Bagi umat muslim, sudah menjadi perintah Allah untuk mengkonsumsi makanan yang tidak hanya halal.
Yang pertama adalah pastikan makanan tersebut halal.
Hal ini bisa lebih mudah diamati karena di dalam Al-Quran sudah tertera.
Makanan apa saja yang dapat dikonsumsi oleh umat muslim.
Binatang apa saja yang halal dan bagaimana cara pengolahan dan masaknya.
Hal ini bisa lebih mudah lagi.
Apabila makanan tersebut sudah dilabeli halal oleh MUI.
Nah, selanjutnya hindari makan hanya untuk memenuhi nafsu berlebih dan juga gengsi.
Tetapi harganya terlalu mahal atau mungkin tidak ada manfaatnya sama sekali untuk tubuh kita.
Maka makanlah yang tidak membahayakan tubuh kita.
Kemudian makan secukupnya, tidak berlebih, habiskan, dan juga jangan sampai mubazir.
Makan bisa menjadi salah satu wujud ibadah.
Apabila dilakukan dengan cara yang benar.
Yakni diperhatikan manfaatnya, kandungan gizinya, hingga cara pengolahannya.
Sehingga bukan sekedar mengenyangkan, tetapi juga untuk membuat hidup lebih berkualitas.